Saudara, ditemukan percikan api saat lepas landas pesawat Garuda yang ditumpangi oleh jemaah haji kloter 5 Embarkasi Makassar.
Kembali mendarat di Bandara Sultan Hasanuddin.
Dan inilah saudara rekaman video amatir saat pesawat Garuda yang membawa rombongan jemaah haji kloter 5 embarkasi Makassar.
Mengeluarkan percikan api di salah satu mesinnya.
Percikan api muncul ketika pesawat hendak lepas landas.
Setelah diketahui adanya masalah di salah satu mesin, pilot pesawat pun melakukan prosedur return on to base.
Atau kembali mendarat di Bandara Internasional Sultan Hasanuddin untuk meminimalisasi risiko.
Rute Makassar-Madinah pada hari ini yang merupakan kloter kelima asal embarkasi Makassar.
Melakukan prosedur return to base atau RTB.
Keputusan RTB tersebut diambil oleh pilot in command segera setelah pesawat lepas landas.
Dengan mempertimbangkan kondisi kendala salah satu enjin pesawat yang memerlukan pemeriksaan lebih lanjut.
Api pada salah satu engine tersebut.
Pesawat Garuda yang membawa 450 anggota jemaah haji ini lepas landas dari Bandara Sultan Hasanuddin.
Pada pukul 15.30 waktu Indonesia Tengah.
Salah satu penumpang bilang pesawat keluarkan percikan api 10 menit setelah lepas landas.
Tidak ada korban jiwa ataupun luka dalam insiden ini.
Semua jemaah juga telah kembali ke asrama haji di daerah Sudiang, Makassar.
Untuk menunggu kesiapan pemberangkatan selanjutnya.
Pintunya dekat WC yang pas dekat WC yang sebelah kiri.
Dindingnya itu saya lihat di depanku bergetar.
Jadi apa yang dilakukan? Kayak goyang begini.
Cuma bersigir saja, berdoa sama Tuhan.
Kalau nggak salah itu sekitar 3:30 Pak. Kembali.
Jadi yang itu kayaknya sekitar ya enggak lama itu.
Lalu apa dampak dari insiden percikan api yang dikeluarkan dari pesawat rombongan jemaah haji?
Kita tanyakan kepada jurnalis Kompas TV,
Percikan api yang keluar dari pesawat ini?
Ya, Yasir dan juga saudara.
Jadi memang betul tadi terjadi insiden pada saat pesawat yang mengangkut rombongan jemaah haji.
Embarkasi Makassar itu saat lepas landas itu terlihat ada percikan api di bagian belakang pesawat.
Belakangan diketahui itu adalah terjadi kerusakan pada mesin.
Nah, akibat dari kejadian ini,
Jemaah haji ini pun kemudian harus kembali ke bandara asal atau return to base, kembali ke Bandara Sultan Hasanuddin.
Untuk kemudian selanjutnya dibawa kembali ke Asrama Haji Sudiang Makassar.
Nah, setelah beberapa saat berada di Asrama Haji Sudia Makassar, para jemaah diberikan konsumsi dan pemeriksaan kesehatan.
Pada saat pukul 21, sekitar pukul 21.15 WITA tadi.
Para jemaah kemudian kembali diberangkatkan melalui Bandara Internasional Sultan.
Sudah ada jadwal keberangkatan ulang ya, Hamid ya?
Jadi para jemaah yang tergabung pada
Kloter kelima embarkasi Makassar ini.
Menuju ke Madinah pasca insiden.
Memastikan agar kejadian serupa.
Para jemaah ini juga bisa yang belum berangkat ini.
Sendiri saat ini kami belum mendapatkan.
Tidak terjadi lagi, Yasir.
Yang telah melaporkan bagaimana dampak.
Dari percikan api yang keluar.
Dari pesawat rombongan jemaah haji di Makassar.